Pembatasan sosial berskala besar DKI Jakarta langsung membuat jumlah penumpang kereta Commuter Line di Stasiun Bogor menurun pada Senin pagi.
Padahal biasanya stasiun ini dipadati penumpang setiap Senin pagi.
Hingga pukul 7 pagi tercatat 5.747 penumpang menuju Jakarta dari Stasiun Bogor.
Angka ini lebih sedikit dibandingkan Senin pekan lalu, yakni sebanyak 6.320 orang.
Meski masih tampak aktivitas penumpang, tidak tampak antrean baik di luar maupun di dalam peron Stasiun Bogor.
Begitu pula dengan situasi di dalam kereta yang hanya boleh diisi maksimal 74 orang per kereta.
Setelah dalam satu rangkaian kapasitasnya dibatasi 50%.
Selama masa PSBB DKI Jakarta, PT KCI mewajibkan seluruh penumpang.
Untuk mengenakan masker dua lapis.
Orang usia lanjut juga dilarang naik KRL pada jam sibuk. Minggu ini lebih sepi sih. Lebih sepi ya. Kalau minggu kemarin memang agak penuh kalau Senin. Oke.
Sementara PT MRT Jakarta melakukan penyesuaian kebijakan layanan operasional.
Menyusul diberlakukannya kembali.
PSBB di ibu kota.
Berdasarkan SK Kadishub DKI Jakarta nomor 156 tahun 2020.
Dari tanggal 14 sampai 16 September 2022.
Jam operasional MRT dimulai pukul 05.00 hingga 22.00 waktu Indonesia Barat.
Dengan jarak antar kereta headway 5 menit pada jam sibuk.
Dan 10 menit pada jam normal.
Kapasitas penumpang pun dibatasi 60 orang per gerbong.
Sementara itu, di hari pertama penerapan PSBB DKI Jakarta,
Suasananya kelihatannya lengang, tidak padat.
Kemungkinan masyarakat sudah tahu kalau hari ini PSBB sudah dimulai gitu.
Pihak BPTJ juga mengurangi jumlah armada serta kapasitas angkut bus.
Tim Liputan, CNN Indonesia.